Di tengah kesibukan persiapan rangkaian prosesi akad nikah, saat ini Erina Gudono justru sedang menjalani tradisi pingitan.
Erina dilarang keluar rumah hingga tibanya hari akad nikah.
Erina juga dilarang bertemu calon suaminya, Kaesang Pangarep.
Tradisi pingitan merupakan salah satu rangkaian tradisi dalam adat pernikahan Jawa.
Saat pingitan, calon pengantin wanita harus menjalani puasa dan perawatan tubuh serta wajah.
Tradisi pingitan yang dijalani oleh Erina Gudono telah berlangsung sejak minggu lalu dan dilakukan secara fleksibel.
Ya, semacam itulah memang tidak terhindarkan kalau era sekarang itu ya mau dipingit benar-benar sampai nggak boleh ke mana-mana tidak mungkin.
Tetapi tetap sudah didampingi keluarga, segala sesuatu agenda beliau selalu dalam pantauan.
Adapun prosesi siraman.
Pemakaman yang akan dilaksanakan pada 9 Desember mendatang rencananya hanya akan melibatkan keluarga dekat Erina Gudono saja.
Pada acara ngunduh mantu Kaesang dan Erina yang akan digelar di Solo pada Minggu 11 Desember,
Pasangan pengantin Kaesang Pangarep dan Erina Gudono akan melakukan kirap dengan kereta kuda.
Sebanyak 12 kereta kuda akan mengantarkan pasangan pengantin ini menuju Pura Mangkunegaran yang menjadi tempat tasyakuran pernikahan Kaesang Erina.
Diperkirakan ada sekitar 3.000 tamu undangan.
Yang akan menghadiri acara tasyakuran.
Untuk mengantisipasi kemacetan serta agar tidak mengganggu aktivitas warga Solo,
Panitia bersama pernikahan Kaesang Erina menyiapkan 15 titik kantong parkir.
Serta 2.000-an armada bus ditambah alat transportasi tradisional andong dan beca.
Itu nanti akan disiapkan andong dan becak.
Jadi ngantar sampai ke Mangkunegaran.
Sama seperti di Benteng Vastenburg itu juga disiapkan andong dan becak.
Sementara itu, pihak Pura Mangkunegaran terus berbenah dan mempercantik Pura Mangkunegaran.
Selain melakukan pengecatan ulang, juga dilakukan perbaikan sejumlah fasilitas.
Seperti mempercantik kolam air mancur dan taman di sekitar Pendopo Mangkunegaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.